Masih dari dalam negeri, pelatih tim nasional U19 Indra Sjafri mendapat kejutan dari pemain dan suporter Bali United.
Kejutan ini diberikan saat acara perkenalan sponsor Bali Tim Serdadu Tridatu di Sanur, Bali.
Indra Sjafri yang baru saja diberi mandat untuk kembali melatih timnas U19 mendapat kejutan spesial dari pemain, official, dan supporter Bali United.
Tepat pada 2 Februari, pelatih berdarah Padang ini merayakan ulang tahun yang ke-54.
Kejutan ini diberikan usai acara perkenalan sponsor baru Bali United di kawasan Sanur Denpasar, Bali.
Selain mendapatkan ucapan selamat berupa nyanyian ulang tahun, pihak manajemen juga memberikan kue berbentuk bola lengkap dengan lilin angka.
54.
Saya terharu ya karena perhatian teman-teman supporter sungguh sangat luar biasa ke saya dan.
Ini memperberat langkah saya untuk meninggalkan Bali United.